Bawakan tamu kita minum dan manisan khas kita.
Apa sih yang mama pikirin?
Nyuruh Rama ke India cuma untuk nyari.
Untuk periksa semua ruangan.
Kalau ular itu masih ada di sekitar rumah kita.
Barusan Mama lihat.
Ular itu berubah.
Yang ada di jurnal kaki itu benar.
Ma, jadi gini.
Waktu aku di Semarang.
Kerajaan siluman ular.
Mungkin itu adalah.
Ular yang dulu mengganggu keluarga kita.
Jadi ini ular yang sama, Ma?
Kita harus menemui pawang itu.
Untuk mencari tahu.
Sebenarnya apa sih yang diinginkan?
Ular itu dari keluarga kita.
Ya ma, aku setuju ma.
Kita harus rahasiakan ini dari papa.
I'm Rama from Indonesia. And you?
Aku juga bisa bahasa Indonesia.
Hi Angeline, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Dan ini Bani.
Ya, saya ke sini mau ketemu dengan Pak Nagraj.
Apa betul ini rumah Pak Nagraj?
Bisa saya ketemu dengan beliau?
Kalau gitu silahkan masuk dulu.
Pintu selalu terbuka untuk tamu.
Karena tamu adalah raja.
Terima kasih, Angeli.
Ah, kalau gitu aku panggil ayah dulu ya.
Dengan suling sakti ini.
Aku akan menaklukkan semua ular siluman.
Yang ada di seluruh dunia ini.
Akan kujadikan budak-budakku.
Ada apa kamu ke sini?
Ayah, itu ada yang mencari ayah.
Katanya dari Indonesia.
Itu kenalan ayah.
Ada, aku suruh tunggu di rumah.
Ya, ini tamu kita.
selamat malam panagraj
Saya Rama.
Bukan kamu yang menang.
Tapi aku, Rendra.
Jimat itu hanya berfungsi menyerap racun saat kamu memakainya.
Angeli, bawakan tamu kita minum dan manisan khas kita.
Apa sih yang mama pikirin?
Nyuruh Rama ke India cuma untuk nyari pawang ular yang gak jelas itu.
Papa yang gak ngerti.
Ada ular yang mengancam kita.
Mengancam keselamatan keluarga kita, Pa.
Kita membutuhkan pawang India itu.
Apa sih pakai pawang ular segala?
Gak ada itu, mah.
Papa yakin ular yang ditaklukkan sama pawang ular itu.
Semua bisa sama taringnya itu udah dibuang, Ma.
Mereka itu semua penipu.
Demi Tuhan, Pa.
Mama lihat dengan mata kepala mama sendiri.
Ular itu berubah jadi perempuan.
Kapan Mama lihatnya?
Waktu mama bikin kopi buat papa.
Berarti dia masih hidup.
Yang masih hidup.
Siluman ular.
Sampai jumpa lagi.